Pusat perbelanjaan di Kota Serang, Banten terus dipadati pengunjung berbagai usia.
Dari mulai anak-anak, dewasa, hingga orang tua yang mencari pakaian dan makanan.
Masyarakat tampak tidak mempedulikan protokol kesehatan.
Banyak dari mereka yang tidak mengenakan masker dan tidak memperhatikan physical distancing.
Lihat-lihat baju aja. Emang nggak takut virus corona, Teh? Ya takut sih, tapi gimana ya, namanya kan mau lebaran, terus banyak kebutuhan yang harus dibeli.
Jadi bingung juga kalau nggak keluar rumah.
Kerumunan warga ini bahkan sampai menyebabkan kemacetan di jalanan.
Ratusan warga di Ciamis, Jawa Barat rela antre berjam-jam di bawah terik matahari.
Dan bayang-bayang penularan COVID-19 untuk belanja kebutuhan Lebaran.
Di sebuah pusat perbelanjaan pada Kamis siang.
Pengunjung yang didominasi ibu rumah tangga mengantre sejak 1 jam sebelum mal dibuka.
Hingga membuat petugas kewalahan.
Keramaian di pusat belanja juga terjadi di Sukabumi, Jawa Barat, Kamis siang.
Usai pemerintah kota setempat menetapkan kebijakan pelonggaran PSBB.
Dan mengizinkan sektor ekonomi kembali beroperasi.
PSBB tetap dilaksanakan.
Tetapi dalam bentuk yang lebih dilonggarkan.
Rekomendasi yang diberikan untuk Kota Sukabumi adalah pelaksanaan physical distancing yang ketat.
Meskipun ada warga yang di sini berkumpul di sini, tetapi mereka mampu menjaga jarak.
Namun harapan tinggal harapan.
Kondisi yang terjadi di lapangan jauh berbeda.
Warga berkerumun tanpa mempedulikan jaga jarak. Melihat masih ramainya
jangan lupa like share dan subscribe ya